Gue. Seru. Gak ada seru-serunya kalau sama lo, tau gak? Seru. Gak ada. Jadi kita lihat aja nanti. Gak, gue gak mau. Ngeselin banget tuh orang.
Lu tuh gak punya etika ya? Hah?
Rifki, bisa gak sih gak usah fitnah kayak gitu?
Gue turun ya, gue turun.
Eh, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan.
Lu lupa tadi siapa yang mampir ke rumah gua? Hah?
Nyamperin gue.
udah pokoknya lu ke sekolah harus sama gue
Eh, lo gak usah ngeluh ya.
Halu.
Tapi sorry banget, kenyataannya memang kayak gitu.
Kalian bisa gak sih sehari aja gak usah ribut?
Tadinya gue juga gak mau ribut.
Gue mau tenang-tenang aja nikmatin jalan berdua sama lo.
Sampai temen lo ini datang, gak punya etika.
oow dikunjung gila elephant
innilah wan ai lagi

Al, udah dong Al, please.
Jangan kayak gini, lo sama Rifki bisa celaka.
Kita bisa selesaiin masalah di sekolah, Al.
Udah lo tenang aja.
Gak sih, Ki?
Serem tau gak?
Lo tenang aja.
Track record gue sebagai anak motor tuh udah bersertifikat.
Ya kalau sama Valentino Rossi gue udah 11-12 lah.
Valentino Rossi tuh lahir lebih dulu dari gue.
Makanya dia lebih terkenal.
Kayaknya lu salah masuk jurusan deh, tau gak?
Lu seharusnya masuk jurusan sastra tuh.
Biar bakat ngarang lo tersalurkan gitu.
Nah, berarti bener kata orang.

Walaupun orang itu sendiri nggak menyadarinya.
Jadi gue mau bilang makasih sama lo.
Karena lo udah kasih tahu bakat terbaru gue ya.
Tapi ingat ya, jangan lupa minum obat.
Narsis lo udah ketinggian tau.

sampai jumpa di video selanjutnya

ini ngapain sih
kamu mau ngapain sih

gue gak mau
Orang.
Al, udah, stop.
Mendingan sekarang lo fokus nyetir, kita ke sekolah sekarang.
Lo yang dari tadi gak biasa.
Aigo, enak banget sih jadi Michelle sama Rifki.
Bisa barengan berangkat sekolah tanpa dibully anak-anak.
Sedangkan kita harus sembunyi-sembunyi.
Rara, udahlah kamu yang sabar ya.
Sebentar lagi kok, cuma setahun lagi kita lulus.
Setelah itu baru deh kita bisa pacaran.
Ya udah deh, yuk balik lagi ke sekolah.
Aduh, apa kenapa sih?
Aduh, terus gimana dong ya?
Ya maaf, gue lagi di jalan, makanya gue.
jadi lewat kepalanya itu masar

Tadi malam ale bajalan dengan sapa?
Beta lia ale ini to makin mencurigakan e.
Sampe-sampe beta punya chat juga ale tidak baca.
Padahal tadi malam beta dengan Farel tunggu ale di tongkrongan.
Maaf ya, tadi malam tuh sebenarnya gue ada acara keluarga.
Ale ini to talalu abunawas.
Ya orang bener kok.
Lalu Ale sekarang ada bikin apa di sini?
Oh, ini ban gua nggak enak banget nih.
Oh ya sudah, kalau gitu beta batamang ale di sini.
Eh, nggak usah, nggak perlu.
Udah gua cek aman kok.
Aman, udah bisa jalan.
Batul ka seng, kawan?
Yaudah yuk, duluan Gi.
Biar kalo ada apa-apa, beta bisa liat ale dari blakang to.
Ah, siap, jagain gue ya.
Ih, bete dia ditinggalin sendiri.
Udah sini sini sini.
Ya gue bantuin.
Selalu aja masalah helm, makanya beli helm baru tau gak?
Eh, lu harusnya bilang apa kalau udah gue anterin?
Ah, udahlah.
Gue duluan aja.
Lu belum kasih tau gue H2S apa.
Lu punya internet kan?
Gak punya HP.
Gak punya HP buat nyari gitu.
Kanebo kering, kanebo kering.
Gak usah manggil gue karena mau kering.
Mendingan lo jauhin Michelle.
Lo cuma bikin Michelle kena masalah terus di sekolah.
Lu gak usah ikut campur urusan gue.
Lo belum jawab pertanyaan gue.
gue gak tau kalau soal itu

jadi lo cari tau aja sendiri